Korban dan pelaku pelemparan air seni dan kotoran warga desa Jogosatru, Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Bertemu untuk mengikuti mediasi di kantor Satpol PP Kabupaten Sidoarjo pada Senin siang. Korban.
Yakni Wiwik dan anaknya dijemput oleh perangkat desa setempat. Sementara pelaku Masria datang
Bersama seorang pria. Meski dilakukan mediasi, pihak Satpol PP dan Polresta Sidoarjo memastikan
Pelaku akan menerima hukuman sesuai dengan peraturan dan undang-undang yang berlaku.
Kolaborasi tepatnya di Perdamana dalam rangka penindakan. Nanti akan kita proses di piring sesuai.
Dengan regulasi yang ada. Dari korban tadi intinya inginnya segera ditangani karena sudah sekian tahun.
Ya, karena kami kemarin sudah dumasnya ke Polresta, dan Polresta akan kolaborasi dengan kami untuk.
Menangani masalah ini nanti. Kami diskusikan perda apa yang cocok, kemudian akan kami lakukan.
Penindakan tegas terhadap pelaku yang memang sudah setiap hari sudah sering membuang kotoran itu.
Rasa ini tindakan yang tidak pantas dan harus mendapatkan ganjaran.
Proses hukum yang setegas-tegasnya, seadil-adilnya. Sebelumnya korban Wiwik sempat mengaku
Enggan untuk berdamai dengan Masriah, pelaku pelemparan air seni dan kotoran ke rumah korban.
Hal ini karena sebelumnya pernah dilakukan mediasi, tapi kenyataannya pelaku kembali melakukan aksi.
Tak terpuji tersebut.
di media sosial mas ria sengaja menyerang laman media sosial ini menyebabkan keputusan pelaku menerima
pelaku yang tersebut yang telah diperlukan oleh mas ria dan kemudian berubah kembali ke tempat yang
Ria sengaja menyiramkan kotoran ke rumah Wiwik agar tetangganya itu tidak betah dan
Menjual rumahnya. Aksi Mas Riah ini sudah dilakukan sejak 2017. Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.